jadi saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya berharap saya
Komisi 2 Hormati Pak Mendagri beserta jajaran, para.
Penyelenggara pemilu beserta jajaran.
Dari paparan tadi jelas bahwa baik.
Terjadi kebablasan pemekaran daerah.
Sepanjang desain besar penataan daerah ini kita lakukan.
Dengan sangat baik.
Saya kira tidak akan ada lagi pemekaran ke depan.
Karena pertimbangan politik dan sebagainya.
Tapi semata-mata karena.
Perannya yang bersangkutan.
Satu, yang melakukan pengerusakan terkait CCTV yang ada di pos satpam.
Yang kedua, di dalam melaksanakan olah TKP.
Ya, juga ada hal yang tidak profesional yang dia lakukan.
Dan itu semuanya terbukti di dalam proses persidangan.
Satu tambahan lagi dari Pak Karo adalah permufakatan.
Ya, untuk melakukan penghalang-halangan penyidikan.